Kita beralih ke informasi selanjutnya, mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo masih enggan untuk membeberkan arah dukungannya pada pemilihan Presiden 2019.
Ia menyatakan akan mendukung kedua pasangan calon dan memberikan suaranya kelak di bilik suara.
Ditemui Senin malam pada gelaran Tabligh Akbar Tahun Baru Islam 1440 Hijriah, Gatot menyatakan akan mendukung kedua pasangan calon.
Ia enggan untuk membeberkan ke mana arah dukungannya.
Terkait pemilihan nama dalam tim sukses, Gatot juga enggan menjawab apakah namanya pernah digadang-gadang menjadi bagian dari salah satu paslon.
Terus untuk Pilpres ada dukungan ke siapa gitu, Pak? Udah ada, udah ada. Tidak ke mana-mana saya. Kenapa, Pak? Ya, saya belum menentukan, semuanya baik. Ya. Tapi bisa mana, Pak? Oke, udah? Oke ya, cukup ya. Kira-kira ada langkah ke depan, Pak, mau memilih siapa antara 1 dan 2, Pak, kira-kira? Saya.
Memilih siapa pun juga nanti di bilik saja saya.
Sementara ini saya belum, ya semuanya baik.
Dan semoga Apakah dari kedua kubu Bapak sudah ditunjuk untuk jadi tim ses atau bagaimana, Pak?
Lu kan sudah ada tim sesnya masing-masing.
Sempat ada yang menawari ke Bapak nggak, Pak?
Prabowo, Pak Sandi, Pak Jenderal Purnawirawan Joko Santoso, kemudian di Pak Jokowi adalah Pak Erick Thohir.
Sempat ada tim yang menawari Bapak untuk bergabung di sana.
yang menawari bapak
ya sudah final semuanya
Semuanya. Tapi sempat ada komunikasi nggak?
Komunikasi, komunikasi, ini kan komunikasi kita kan semuanya.